Kita beralih ke informasi lainnya tentang Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur yang kembali melontarkan guguran lava.
Warga di kaki Gunung Semeru diminta untuk tetap waspada.
Hingga Jumat pagi, status Gunung Semeru masih berada di level 3 atau siaga.
Sebelumnya, lontaran lava pijar sejauh 800 meter.
Pada Kamis malam hingga Jumat dini hari jatuh ke sisi tenggara atau mengarah ke Besuk Kobokan.
Guguran lava pijar yang terjadi juga disertai suara gemuruh letusan.
Berdasarkan laporan periodik pos pengamatan, Gunung Semeru mengalami 24 kali letusan.
Dua kali gempa guguran, 3 kali gempa embusan, 1 kali gempa tremor harmonik, dan 7 kali tektonik jauh.
Meski tidak berdampak langsung ke permukiman warga, namun petugas tetap mengimbau warga.
Agar tidak melakukan aktivitas apa pun di radius 13 km.
Dari puncak Gunung Semeru serta 500 meter dari sepadan sungai.
Hingga 17 km di sepanjang aliran lahar.
Di level 3 siaga ini, aktivitas Gunung Semeru boleh dibilang mulai dari letusan, kegempaan selalu terjadi.
Kalau kita akumulasi selama 24 jam, beberapa letusan, kegempaan.
Kemudian getaran banjir dan sebagainya, memang intensitasnya lumayan banyak.
Tapi itu masih dalam taraf wajar untuk di level 3 siaga ini.